Sebab tubuh akan secara otomatis mencerna karbohidratnya terlebih dahulu.
Ini di satu sisi kritis, tapi di sisi lain juga apatis dalam arti ya dia tidak pedulilah dengan hoax, dia tidak ikut menyebarkan begitu.
Misalnya program yang berkaitan dengan PSN, proyek-proyek strategis nasional yang sudah menyebabkan konflik agraria.
Dengan Ibu untuk dapat mendampingi Bapak Gubernur DKI Jakarta di atas panggung. Sekaligus kami juga
Hakim langsung tegas bahwa kesaksian itu di bawah sumpah.
Menurut keluarga, ZA sosok yang tertutup.
Jadi saya bisa ambil kesimpulan.
PKB. Dan Pak Mahfud MD.